Masa mereka minta gua ngajarin mereka ngaji? Ketawa lagi. Sorry, sorry, aku lupa bilang kalau Asma tuh ngajinya.
Dua pembantu aku dia yang ngajarin. Iya, suruh ngajarin ngaji. Sholat aja gue belentang-belentang. Sekarang gimana dong? Tahu. Gimana sih bukannya
Asma cintanya Mas Kevin.
Assalamualaikum.
Nah, gitu dong.
Masa papi nggak ngenalin Asma?
Papi nggak percaya.
papi juga gak percaya
Kalian tahu caranya.
Kalau kamu teh emang bener-bener Asma.
Gimana caranya Asma teh hormat sama Abah? Hah?
Itu berarti kamu sudah berani bohong sama Mami.
Kamu sekarang sama.

kamu tidak bisa menemukan asma
Kamu bilang sama Mami.
Kamu tidak bisa menemukan.
kamu tidak bisa menemukan asma
Nah.
Kalau gitu Kevin minta maaf nih.
Kalau selama ini mungkin Asma bikin Ibu Mami kecewa.
Mulai sekarang, Asma nggak akan pernah bikin Ibu Mami kecewa lagi.
Awas kalau sampai ingkar.
Kalau kamu sudah mau istirahat, istirahatlah.
Mungkin Mas Kevin mau sholat.
Kalau gitu aku sholat dulu ya.
Eh, Asma, kamu teh bukannya sholat juga?
Bukannya biasanya rajin sholat sama ngaji, ha?
Ini Asma baru mau sholat.
Kenapa? Teteh mau ikut juga?
Aduh, Mi, udah dong.
Jangan mondar mandir terus.
Kepala papi jadi pusing nih.
Percaya nggak kalau orang mati bisa hidup lagi?
Terus Asma, yang katanya udah mati, tiba-tiba muncul lagi.
Mi, mungkin dia memang belum mati kali, Mi.
Tapi dikabarin mati.
Bohongin kalau
Ya kalau gitu Mama bisa masuk penjara dong, Pi.
Mami nggak mau masuk penjara.
Pi, jangan diem aja.
Mami nggak usah bingung.
Siapa tahu gadis itu bukan Asma.
Istrinya Mas Kevin. Ya, ini rumahnya Asma juga dong. Hah? Calon istri? Eh,
Aja nanti siapa yang jadi istrinya Mas Kevin. Alda? Eh, Mami, Ngapain kamu di sini?
Kamu jangan ganggu Asma. Pasti masih capek kan?
Wah, kebetulan nih, Non Asma kan sudah pulang.
Kita bisa belajar ngaji lagi ya, Sur.
Yang belajar ngaji siapa, Bi?
Yang ngajarin siapa?
Si Bibi ditanyain. Yang ngajarin siapa?
Non Asma ini gimana sih? Siapa lagi yang ngajarin kita ngaji?
Kalau bukan Non Asma sendiri, ya Sur?
Gawat nih. Sholat gue aja masih belang belentong, apalagi ngajarin mereka ngaji.
Duh, gimana nih ya? Ya kebuka deh kedok gue.
Asik ya, Ja. Ntar malam kita bisa tadarusan di rumah aja. Iya nggak?
Susah jadi Asma.
Gimana sih, bukannya kamu yang ngotot jadi Asma?
Iya, tapi baru berapa hari aja jadi orang kampung itu, tapi senep.
Emang ada masalah apa sih?
Itu kedua pembantu lo.
Masa mereka minta gua ngajarin mereka ngaji?
Sorry, aku lupa bilang kalau Asma tuh ngajinya jago banget. Malah dua pembantu aku dia yang ngajarin.
Iya, suruh ngajarin ngaji. Sholat aja gue belentang-belentang. Sekarang gimana dong? Tahu. Gimana?

Ya makanya belajar ngaji, Bu.
sejak kapan asma punya laptop
hah kapan dia keluar negeri

Kunci sih?
Papi, sialan tuh anak kunci pintu lagi.
Saya kekurung di sini.
Ke kamarnya Asma, bukain pintunya.
Mami kekunci di dalam.
Udah buruan, jangan banyak tanya, buruan ya.
Mi, ngapain sih, Mi? Shh, udah jangan banyak ngomong.
Kok udah rapi?
Tapi beneran loh, tadi tuh berantakan, nggak begini.
Yaudah, cek dulu ada yang hilang nggak?
Nggak ada sih.
Baguslah kalau gitu.
Aku tinggal dulu ya.
Mami pengen ngedropin baju gue di apartemen hari ini.
Lo boleh dropin gue di situ nggak?
Yaudah, aku siap-siap dulu.
Tapi aku cuma bisa ngedrop kamu aja, soalnya aku ada urusan di kantor.
Nggak apa ya?
Ya udah gak apa-apa.
Ya udah. Ya, kasih ya.
Tadi waktu Mami periksa isi tasnya Asma, ternyata ada laptop.
Mungkin punya Kevin, Mi, dipinjam sama Asma.
Ada foto-foto Asma di luar negeri sama seorang wanita.
Yang bener nih.
Itu yang bikin Mami ragu.
Mami kamu mau datang jam berapa?
Kayaknya sih udah jalan, buruan aja yuk.
Ada apa, Mi?
Sangat terburu-buru, lihat kan?
Duh, semoga kita lebih duluan ya datangnya dari Mami.
Mami kamu baik banget ya.
Walaupun dia sebut masih mau bawain pakaian kamu ke apartemen.
Ya, itulah mami gue.
Sesibuk apa pun dia, dia pasti ada buat gue.